Aku kan mau dengerin, kalau ada yang salah bisa aku benerin gitu loh.
Si Haikal itu setiap disuruh baca Al-Quran, dia tuh nggak mau.
Iya ya. Apa jangan-jangan dia nggak bisa?
Haji Markum kelempar batu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hai guys, ketemu lagi sama Mas Al.
Anak lanang yang viral karena ada ikatan batin di antara kita.
Aduh, pasti udah kangen ya Mas Ali.
Kali ini Mas Al ada di tempat persembunyian rahasia.
Berhubung pesantren habis kena gempa.
Jadilah gudang rahasia milik Mas Al.
Lihat dong kostumnya.
Hari ini Mas Al bertindak sebagai Mr. Chef Al Indonesia.
Eh, lihat itu ada kopral.
Dia jalan sambil megang palu.
Coba lihat apa yang ada di tangan Mas Al.
Mas Al bakal tunjukin gimana cara bikin kue bolu yang.
Sampai muncrat deh tuh ah.
Oke, yang pertama teman-teman.
Kita harus siapin bahan bahan dasarnya dulu ya.
Kenapa berhenti? Aduh.
Ih.
Ada ruangan.
Walah, kayak suara trio kunyit tuh.
Jangan sampai ketahuan, kalau ketahuan.
Identitas Mas Al.
Wah, rusak nih.
Image Ustadz Musa yang mantap dan santuy.
Nanti kita lanjut lagi ya.
Maklum ada gangguan teknis.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita masuk yuk.
Sana yuk. Ayo. Yuk.
Wah.
oh itu nyaman
Ini siapa?
Udah nggak usah pikirin itu. Lihat nih.
Sepertinya ini kue. Oh, Rusdi, bukan sepertinya. Itu memang kue. Tadi kan kamu bilang, apaan nih? Gitu.
Udah, gitu aja jadi masalah. Aduh, saya lupa lagi. Kue sama peralatannya belum saya umpetin. Mana
Baju Ustadz Musa di Vespa. Ah, teledor banget. Mudah-mudahan nggak dimakan deh. Harum kuenya. Makasih baru.
Tapi punya siapa ya? Punya saya, Ustadz Musa yang mantap dan santuy.
Apa Ski? Anak udah ketangkep malah dilepasin. Ah. Aduh, bukan gitu, Wan. Mereka itu curang. Masa
Iya, mereka curang. Saya juga disambet loh. Loh. Ah, pokoknya aku mau anak santri itu dikasih pelajaran.
Iya, tenang aja. Pokoknya nanti Papski akan ke pesantren.
Sekalian ngapelin Ustazah Safah kan? Loh, ya iya dong.

Ya, aduh, nggak boleh ketahuan lagi nih.

Kita akan mudah menangkapnya. Ya, kamu benar. Hahaha.
Jangan makan sembarangan. Kita kan nggak tahu kue ini punya siapa.
Kalau ternyata kue ini punya alien yang sengaja taruh di sini buat ngejebak kita, gimana ayo?
Rusdi, mana ada alien?
Iya Rusdi, kagak ada alien-alien kayak gitu.
Kok ruangannya kebuka sih?
Iya, ruangan apaan sih ini? Rapi banget dalamnya.
Kalau kamu nggak mau, kamu lihat aja kita makan. Bisa komentar.
Pasti enak kuenya.
Lu ngapain ada cara-cara masak tuh?
Ada pesta kali ya?
Eh, bumbu dapur. Kalian itu.
Kalau makan makanan yang kalian nggak tahu.
Jangan asal garis aja.
Kalau ini ditaruh sama orang asing.
Terus orang asingnya sengaja.
Naro racun tikus.
Pada mau emang kesurupan siluman curut.
Ya udah kalau mau cobain, cobain aja.
Lepas tanggung jawab pokoknya.
Takut daripada.
Gitu dong kalau jadi anak kecil tuh.
Gampang dikasih tahu.
Udah masuk sana.
Dicariin noh. Udah masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk. Iya, Mang Kemen.
Yes, konten masih.
masuk mas eneng
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pakai suaranya.
Maaf ya telat. Lagi ngafalin.
Surat apa? Aku lagi ngafalin Al-Insyirah, Al-Ikhlas, terus Ad-Duha, Atin, dan satu
Aku mendengerin kalian.
Surat Al-Quran. Coba. Waduh, kamu kan tahfiz Al-Quran. Harusnya baca sendiri kan bisa.
Males ya? Ya, kan aku tahfiz Al-Quran, jadi udah pasti benar. Kamu itu tahu.
Hafiz, aku ndak bisa baca. Sembarangan main nuduh aja. Aku kan mau dengerin kalau.
Ada yang salah bisa aku benerin gitu loh. Oh gitu. Iya dong gitu. Masa kono? Coba baca.
Billahi minasyaitonirrajim. Yani, Yani, kenapa ya si Haikal itu setiap disuruh baca Al-Quran?
Dia tuh nggak mau. Iya ya. Apa jangan-jangan dia nggak bisa? Jangan kencang-kencang. Apa jangan-jangan dia nggak bisa? Iya, padahal katanya santri teladan ya.
Ya salam. Perasaan Ana nggak enak nih. Kayaknya Ana harus tes hafalan Qurannya si Haikal sekarang juga.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang Ube. Ube baru kepikiran dan Ube harus merubah aturannya yang
Tadinya habis maghrib setoran hafalan surat pendek, jadinya sekarang Ube mau tes. Detik ini juga.